Aneh. Emang ada yang lain namanya Zaki? Aneh nih, iya. Setuju aneh. Sangat setuju. Iya.
Seneng, seneng, seneng. Awas.
Ustadz ya. Ayo, ayo. Ayo anak-anak yuk. Waalaikumsalam. Hati ya. Hati-hati aku nyebrang.
Butuh air kelapa, butuh es kelapa, tiba-tiba ada.
Kita isi penuh.
Ini dia sedotannya.
Praktis, kagak beli lagi.
Pasti bos senang.
Buru-buru daripada keduluan sama Ustadz Musa yang pesek.
Permisi. Cuma satu.
Buat kita mana?
Kita juga mau.
Ada
Mau. Beli.
Maksud Ustadz, tunggu sebentar ya.
Biar dites dulu sama Ustazah Nuyuy, rasanya seger apa enggak, enak apa enggak.
Kalau enak, kita beli yang banyak.
Silakan. Ya, Ustaz. Ustaz. Iya.
ah ini dia
Ini dia. Ke tengah sawah. Ini dia kelapanya.
Gimana, enak?
Enak.
Kok Inces Lia merasakan sesuatu yang berbeda ya?
Airnya tuh kayak asin-asin gimana gitu.
Rasanya tuh kayak air.
Eh, Dul. Iya, Bos. Ente beli di mana itu kelapa?
Ane kagak beli, Bos.
Lah terus dari mana? Tuh nemu di pantai lagi ngambang.
Enggak sekalian listrik yang diambil.
Banyak jejak kaki, berarti mereka dari sini.
Ah, tar dulu, Pak De.
Kita jangan selalu memutuskan kayak gitu dulu.
Tuh, denger gak suaranya?
Oh iya, Pakde, itu suaranya Haikal, Pakde.
Pasti mereka di sekitar sini, Pak Ustadz.

Ustazah Nuyuy, baik lahir maupun batin.
Terus yang ngelindungin aneh siapa?
Makasih Ustadz atas perhatiannya.
Ustazah, saya pikir lebih baik Ustazah dan Santriwati kembali aja ke penginapan.
Biar saya yang masuk ke hutan untuk mencari para santriwan.
Saya harus bertanggung jawab dengan apa yang saya perbuat.
Nanti ustazah sama para santriwati akan diantar sama.
Awas jangan macem-macem ya.
Anterin Ustazah Nuyuy sama anak anak santriwati sampai ke penginapan.
Eh, sampai depan pintu doang, Neng, nggak usah masuk.
Hati-hati aku nyebrang.
Ustadz Musa, Pak De.
Ini nggak lagi bercanda.
anak anak udah ketemu belum
Ustadz Ridwan mau tahu di mana Haikal, Asun, Mail dan Trio Bemo.
Karena semua ini terjadi karena ide saya.
tunggu tunggu tunggu
Ini maksudnya gimana sih?
Jadi Ustadz Musa tahu anak-anak ada di mana?
Pakde juga tahu.
Pak De tahu?
Ustadz, Pakde, kenapa saya nggak dikasih tahu sih?
Ini kan dikasih tahu.
Ya, ini baru sekarang.
Sampai jatuh-jatuhan, Pak De.
Kenapa Pakde nggak ngasih tahu?
Apalagi ada suara.
Sumpah ini nggak lucu.
Ustaz Musa Pak De.
Sumpah ini nggak lucu.
Ini terus maunya gimana?
Kalau udah ngambek ngalang-ngalangin Ustazah Nuyuy ngambeknya.
Sensitif banget sih.
Tau gak, ini ngeselin.
Kasih tahu dulu.
Udah, sekarang Ustadz ikut saya.
Saya kasih tahu sambil jalan.
Ini gini ceritanya.
Tanya.
Ini pasti dalamnya emas.
Ini tuh aku duluan yang nemu petanya, jadi Apaan sih? Ah, diam, diam. Ah, sakit.
Kalian tuh udah kerja sama tadi.
Kenapa sekarang pada berantem?
Harusnya tuh kita santai-santai aja.
Tahu nih.
Kan udah bilang.
Udah buka bareng-bareng lah.
Udah. Hah?
Anda mendapatkan harta yang paling berharga.
Yang kalian cari.
Harta karun itu adalah ilmu.
Barang siapa yang menempuh jalan untuk mencari ilmu.
Akan memudahkan Allah jalannya menuju surga.
Capek-capek bodoh.
Capek.
udah capek bener
Ah, oi.
udah jadi orang kaya

bisa tempat speaker
Emang kamu.
Juga nggak dapet.
kita masih kembali
Bisa jadi.

Assalamualaikum.

Jadi anak-anak, perlu kalian ketahui bahwa Nabi Muhammad SAW.
Itu beliau adalah seorang rasul. Nah, tapi beliau tidak.
Pernah mewariskan harta kepada umatnya, namun beliau mewariskan ilmu.
Karena ilmu itu lebih berharga dibandingkan harta.